Anak-anak ini menyanyikan lagu Indonesia Raya dengan hikmat.
Setelah itu mereka pun melafalkan Pancasila.
Dengan dipimpin seorang anak yang ditunjuk menjadi ketua kelas.
Selain bernyanyi serta menulis dan membaca.
Anak-anak ini juga belajar pelajaran lainnya.
Seperti membaca bahasa Lontara Makassar.
Begitulah kegiatan setiap sore anak-anak Kampung Tumpang.
Kelurahan Maricaya Selatan, Kecamatan Mamajang.
Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Sore hari adalah giliran anak-anak usia prasekolah.
Dan sekolah dasar yang belajar.
Sementara di pagi hari,
Anak usia sekolah menengah yang mendapat giliran.
Ada lebih dari 60 orang siswa berbagai usia.
Yang mengikuti kegiatan belajar di tempat ini.
Jika diamati, ada yang berbeda dari tempat belajar anak-anak ini.
Ya, bangunan semi permanen yang terbuat.
Dari bambu beratap seng bekas ini.
Dibangun di atas lahan pekuburan umum.
Bahkan, sebagian makam masih berada di dalam.
Bangunan tempat belajar anak-anak tersebut.
Rumah belajar ini disebut sebagai Balla Online atau rumah online.
Karena dilengkapi wifi gratis.
Rumah belajar ini awalnya memang dibangun demi menyiasati.
Banyaknya kegiatan belajar mengajar.
Yang harus dilakukan secara online selama pandemi virus corona.
Rumah belajar ini didirikan bulan Juni lalu.
Dari inisiatif seorang polisi Polsek Mamajang, Kota Makassar.
Yang bernama Aibtu Paleweri.
Dengan dibantu warga setempat.
Jadi di sini ada tiga kategori.
Ada pelajar SMP, SMA, dan SD.
Kalau untuk dari segi jam pelajarannya,
Kami bagi tiga karena kami tetap mengikuti protokol kesehatan. Iya.
Jadi untuk jam 9 sampai jam 12 itu anak SMP dengan SMA.
Terus kita break 2 jam, jam 3 sampai jam 5 sore itu anak SD.
Terus setelah sholat maghrib kita adakan juga pengajian sampai jam 10 malam.
Fasilitas WiFi gratis ini cukup bermanfaat bagi siswa yang membutuhkan.
Sambungan internet untuk menyelesaikan tugas sekolah.
Seperti halnya Uzair.
Kita mudah cepat mencari tugas-tugas kita dengan adanya WiFi gratis.
Oh, begitu ya.
Jadi tidak perlu beli kuota.
Tidak perlu beli kuota.
Biasanya nyari apa di internet?
Mencari tugas-tugas ya.
Rumah belajar yang berada di TPU Dadi Makassar ini.
Akhirnya dipilih karena keterbatasan lahan di daerah ini.
Masalah terkait bangunan.
Sebelum kita bikin bangunan ini.
Saya sebagai Babin Kamtibmas sudah koordinasi dengan warga di sini.
Kemudian saya minta izin kepada.
Kepala pekuburan sehingga mengizinkan.
Namun kalau kita melihat dari sisi bangunan ini ada.
Tidak ada yang paten.
Jadi suatu saat ada jenazah yang kita kuburkan di sini.
Maka secara ini tidak ada yang menghalangi.
Jadi tetap kuburan tetap berjalan seperti biasa.
Beragam kreativitas warga dalam menyiasati perubahan.
Selama masa pandemi agar aktivitas dapat tetap dilakukan.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.